Ya udah Tante, Din, Al, aku pamit ya. Hati-hati ya.
Oh iya Al, besok kamu di kantor nggak?
Aku mampir ya, aku udah perlu sama kamu.
Pasti Michelle mau tanya.
Kenapa sampai sekarang gue masih menutupi kenyataan soal Rena dari Andin?
Toilet sebelah mana ya?
Oh, lewat jalan situ.
Terima kasih ya.
Untung dia gak lihat aku.
Tapi ngapain dia di sini ya?
Tante, makasih ya makan siangnya.
Thank you juga kamu sudah mampir ya.
Yaudah kalau gitu aku pamit dulu ya.
Kamu tegar ya.
Ingat pesan tante, oke?
Kalau ada apa-apa.
Kamu lagi ada masalah?
Tadi aku habis curhat sama Tante Rosandin.
Soal mamaku yang belum kasih izin untuk aku ke jenjang yang lebih serius sama Angga.
Karena Angga itu mantan narapidana, jadi.
Mama belum sreg sama dia.
ya udah tante
Din, Al, aku pamit ya.
Besok kamu di kantor nggak?
Aku udah perlu sama kamu.
Pasti Michelle mau tanya.
Kenapa sampai sekarang gue masih menutupi kenyataan soal Rena dari Andin?
Aku permisi.
Ini kenapa? Kok sedih?
Gak apa-apa, Mama cuma mikir aja.
Aku seharusnya kan juga gak diterima di rumah ini.
Apalagi kan aku juga mantan narapidana.
Tapi ternyata aku di sini menemukan banyak cinta.
Makasih banyak loh, Ma.
Pasti kamu akan diterima di sini apa adanya.
Semua orang cinta dan semua orang sayang sama kamu.
Apa ini karena cuman mellow gara-gara kamu hamil?
Assalamualaikum.
Papa sendiri? Elsa udah pulang belum, Pak?
Bukannya perginya bareng kamu?
Iya, tadi janjian bareng, Pak.
Cuman tadi aku mendadak ada meeting sama klien.
Kata Elsa dia mau pulang sendiri pakai taksi.
Ya.
Mungkin kejebak macet kali.
Gak mungkin lah, Pak.
Aku kan baru pulang.
Tadi jalanan lancar kok.
Kamu udah telepon dia?
Itu dia masalahnya, Pak.
Dari tadi aku telepon gak diangkat angkat, Pa.
Ini ada apa ya?
Elsa ke mana sebenarnya?
Aku nanya, Papa lagi di Coffee City.
Lagi nggak di Coffee City.
Papa lagi di rumah sakit.
Sama dokter jantung papa.
Sama kamu? Enggak, tadi sempet janjian cuma.
Elsa balik.
Sendiri dan sampai sekarang belum.
Handphonenya nggak diangkat.
Kalau Elsa kenapa-napa, Pak.
Kamu coba tenang dulu aja, No.
Mungkin Elsa lagi pergi sama teman temannya.
Sampai lupa ngecek handphone.
Ya semoga aja kayak begitu, Pak.
Yaudah deh, Pak.
aku cuma menanyainya itu aja
Barusan Nino telpon.
Ada hubungin kamu gak?
Ya nggak tahu jam segini.
Elsa belum pulang terus.
Handphonenya nggak bisa ditelepon.
Benar dugaan aku.
Ricky tadi bareng Elsa.
Ngapain mereka di rumah sakit?
Boleh dipindahin kan?
Aku kepikiran terus soalnya.
Saya nggak pernah melarang.
Boleh dipindahin, boleh.
Semua ngidam kamu.
Saya turutin.
Tapi saya cuma minta yang satu ini aja kamu sabar.
Kamu dengerin saya, jangan paksa saya.
Saya nggak mau kamu punya beban pikiran yang berat.
Saya mau pergi.
Dulu.
Mau ketemu sama teman-temannya Roy di Unicorn Band.
Mau ngebahas soal lipstick yang kamu kasih saya kemarin.
Gak usah istirahat, nanti kamu kecapean.
Aku gak akan capek, Mas.
Bukannya kita udah sama sama janji.
Kita akan nyelidikin ini bareng-bareng.
Ya itu kan dulu sebelum kamu hamil.
Aku gak akan aneh-aneh, gak akan lari, gak akan loncat.
Ya udah boleh ikut, tapi janji sama saya harus kooperatif.
Apa pun yang saya perintahkan nurut.
Aku ambil tas dulu.
Ade minum susu ya?
Biar kakak bikinin dulu.
Cici tadi udah dibikinin.
Cus, aku aus kayak Dede.
Gemoy juga aus.
Ya, airnya habis.
Ncus ambilin dulu sebentar ya.
Mama sama papa udah baikan ya?
Pah, Mah, aku mau tanya dong.
Kok nanya kayak gitu?
Kan aku tadinya di panti.
Bukan orang tua kandung aku.
udah tanya tapi